Perdagangan Zulkifli Hasan menyegel SPBU di rest area kilometer 42B Jakarta Cikampek di Teluk Jambe Barat, Karawang, Jawa Barat.
Zulhas menyegel SPBU tersebut karena ditemukan kecurangan atas penggunaan alat tambahan pada 3 dispenser SPBU tersebut.
Mendag menyebut ada 3 dispenser yang menggunakan alat tambahan untuk mencurangi jumlah bensin yang keluar, saudara.
Secara keseluruhan, SPBU tersebut memiliki 8 dispenser.
Kemendag akan terus mengecek seluruh SPBU terlebih menjelang arus mudik Lebaran.
Ini bisa mempengaruhi hitungan. Ya.
Misalnya angkanya 20, tapi bensinnya keluar 12.